Nasional awal Februari lalu, keluarlah dua pasangan nomor seni judo terbaik tanah air, yaitu Embun Cahyono dan Suliswanto asal Jawa Timur untuk Nage no Kata, sementara untuk Juno Kata, Cynthia Trubus dan Lee Grace Natalia asal Jawa Tengah keluar sebagai juara.
Di bawah bimbingan pelatih judo Suwarno Awaludin, mereka berlatih di Padepokan Judo, Ciloto, Jawa Barat.
Untuk memperhalus teknik dan aspek-aspek penilaian judo nomor kata sejak Maret lalu.
Pertama dari gerakan dan juga kerapian, kedua teknik bantingan harus benar full maksimal.
Jadi nggak boleh terlalu.
Ada gerakan tambahan. Jadi setiap bantingan deng udah langsung.
Rapi dan bantingan itu harus telak.
Gitu. Kalau cewek kan cuma apa, kayak menari gitu.
Kalau kita yang dari kelas Nage no Kata, kita full teknik bantingan.
Jadi semua teknik yang ada di judo dasarnya dari Nage no Kata.
Karena kata itu kan sebenarnya kita lebih banyak menunjukkan teknik menyerang dan kayak apa sih, menghindari.
Kayak gitu kan. Sebenarnya menurut aku lebih indah aja karena nggak semua orang bisa main di katak.
Karena kita satu harus menghafal semua tekniknya.
Dan itu kan setiap teknik kita harus detail kasih tahu ke mereka kan.
Jadi menurutku itu luar biasa juga sih.
Yang jelas kita satu.
Ini selalu apa ya, komunikasi. Jadi.
Menjaga benar-benar kebersamaan.
Intinya dua-dua pikiran jadikan satu.
Jadi nggak cuma diadopsi dalam latihan, tapi dalam kehidupan sehari pun kita juga.
Jadi misalkan dia udah marah, ya udah saya lebih baik agak menjauh sedikit atau diem.
Begitu juga sebaliknya, kalau saya udah kelihatan capek atau gimana.
Dia yang agak sedikit menjauh atau diem gitu.
Kita sih selalu ngomongin semua.
Jadi kita masing-masing punya kesadaran diri bahwa kita ini kan berdua.
Tapi kita harus jadi satu.
Jadi apa yang dia mungkin tidak suka sama aku atau aku kurang apa.
Kita saling komunikasi aja sih.
Kita bareng-bareng tidurnya satu kamar.
Latihan bareng, makannya bareng.
Kayak gitu-gitu pokoknya segala sesuatu apa yang kita lakuin bareng nanti kan chemistry-nya terjalin lah.
Ya, fisiknya mereka harus.
Kalau secara teknik mereka udah bagus-bagus.
Tapi kan kalau nggak ditunjang fisik yang bagus, penampilan mereka turun.
Karena kan di kata itu baik putra maupun putri itu ada 15 teknik.
Nah itu kalau daya tahannya nggak bagus, pasti menurun dia.
Target kita itu mereka tuh dapat medali aja.
Karena mereka belum pernah dapat medali di event di luar Indonesia.
Jadi target kita itu aja.
Jadi saya nggak terlalu membebani nanti harus juara, nggak.
Kami berdua kan waktu dapat emas kan di negara sendiri.
Sedangkan dari 2009, 2013 kita akan main di negara orang selalu gagal.
Nah, ini mungkin jadi penyemangat kita ingin membuktikan lah bahwa kita bukan di dalam negara sendiri saja.
Kita ingin membuktikan bahwa kita di luar juga bisa mendapatkan yang terbaik.
Pasangan Thailand, Vietnam, dan tuan rumah Filipina menjadi lawan yang patut diwaspadai dalam perebutan medali.
Namun, kedua pasangan nomor kata ini percaya jika mampu menampilkan yang terbaik di SEA Games Filipina 2019.
Mereka akan berhasil meraih medali di negeri orang.